Kita bergeser ke Maluku, Kapolda Maluku Irjen Pol Refdi Andri mengklaim aparat kepolisian Polres Maluku Tengah menembak warga desa Tumilu.
Maluku Tengah saat terjadi bentrokan dengan warga sudah sesuai standar operasional prosedur.
Saat ditemui pada Kamis, Kapolda Maluku Irjen Pol Refdi Andri menyebutkan saat ini pihaknya tengah mengirim anggota Propam.
Untuk melakukan penyelidikan awal pasca bentrok aparat dan warga pada Selasa kemarin.
Sementara untuk anggota Brimob yang melakukan tembakan terhadap warga masih didalami oleh penyidik Propam Polda Maluku di lapangan.
Meski begitu, Refdi memastikan insiden tersebut tidak menggunakan peluru tajam, namun peluru karet.
Ya kan, jadi jangan dikatakan wah ini penembakan oleh anggota Polri, tidak. Kita melakukan penggunaan kekuatan dalam tindakan kepolisian, itu. Ya. Sesuai SOP. Iyalah, semua yang kita lakukan adalah sesuai dengan langkah-langkah, sesuai dengan prosedur, sesuai dengan ketentuan.
Di sana kan sudah ada perkap yang mengatur.
Jadi ada Perkap nomor 1 tahun 2009 itu, di sana dijelaskan bagaimana kita menggunakan kekuatan.